Pemantauan hilal kali ini dilaksanakan di Pantai Sindangkerta, Cipatujah.
Ya, potensinya memang ada gitu.
Dan juga BPOM seperti apa, Pak Syahril?
Ya, atau mungkin dia posisi ya.
Pak Bambang, mari berbicara mengenai kasus Ferdy Sambo.
Dan kami juga mendapatkan informasi bahwa.
Sekali lagi ini penting sekali lagi karena ini terjadi tidak hanya di Jakarta dan Jawa Timur, tapi juga di beberapa negara dunia ya.
Biar nggak nanti nyesel gitu.
Jadi mereka terinspirasi, mereka belajar, dan kemudian mereka bergerak.
Nah, dari kunjungan studi banding lalu mengumpulkan para pakar sehingga saya tahu banget ya A sampai Z mengapa macet.
Jadi ya kendala di awal regular season sih menurut saya sih itu kayak anti klimaks aja sih.
Ya legendnya di sana. Legendnya di sana kan ya, iya benar.
Chef Daril memastikan pengadaan barang di dapurnya menerapkan konsep.
Yang ku ku gitu.
Kadar-kadar zat organik.
Jadi begini, sebagai sebuah langkah monitoring penyakit ya, contohnya di 2019 saya dulu pernah Bupati Trenggalek, belum dilantik di Jawa Timur.
Kalau bayarnya sering on time.